Itu, Bu. Bapak kok seenaknya gitu sih, Bu?
Saya kan cuma mau nikah sama pilihan saya sendiri.
Nanti kedengeran sama bapak, sabar sayang.
Biarin aja, emang bener kok.
Apa yang benar?
Kamu tuh udah dibego-begoin sama perempuan itu.
Anak diomelin aja.
Bagaimana Bapak nggak marah?
Nggak tahulah Bapak harus berbuat apa.
Pak Camat itu akan menjodohkan anaknya sama dia.
Tapi dia menghabiskan hidup dan waktunya.
Kita ketemu di sana aja.
Hai Mam, Pi.
Kan surprise.
Bedak. Awas bedak.
Nabi, lecek ya?
Apa mau ganti aja lagi?
Enggak, cuma sedikit, Pi.
Udah rapi lagi kok, ya.
Kevin, kamu istirahat aja.
Papi dan Mami mau ke undangan.
Jalan dulu.
Baik, alhamdulillah sayang.
Kamu kenapa baru pulang?
Mama kangen tau.
Baik, baik, baik, Oma.
Alhamdulillah sehat sayang.
Oh iya, Kevin punya hadiah buat Oma.
Ini PDA, Oma.
Aduh, Oma nggak ngerti.
Lagian Oma nggak butuh deh yang kayak gini.
Kalau kamu ingin kasih hadiah.
Cari yang bermanfaat buat Oma, ya.
Ini bermanfaat, Oma.
Dan ada pengingat azannya.
Tapi Oma nggak tahu caranya.
Ntar Kevin ajarin, Oma.
Oma juga punya hadiah buat kamu.

Banget, men.
Baik.
Kamu dari mana? Udah malam begini.
Tadi kan ada lomba sepeda, Pak.
Punten, saya masuk dulu ya.
Wah, anak bapak ganteng juga ya.
Itu kan karena berkat Allah.
Kalau bukan ridho Allah juga.
Nggak mungkin saya dikaruniai anak seperti dia.
Kalau Bapak tidak keberatan,
Saya punya anak perempuan.
Alhamdulillah, Pak. Cantik dan sopan.
Sekolahnya juga pinter.
Kalau kita jodohkan saja anak kita?
Saya kan cuma seorang kepala desa.
Sementara Bapak seorang camat.
Jadi mana mungkin, Pak.
Bapak jangan bicara begitu.
Kan di mata Allah.
Yang dilihat bukan harta dan tahta.
Tapi amal ibadah kita.
Pak Hamzah kan ibadahnya jauh lebih baik dari saya.
Ya kalau begitu.
Siapa tahu emang ada jodohnya.
Insya Allah, Pak. Insya Allah.
Bapak kok seenaknya gitu sih, Bu?
Saya kan cuma mau nikah sama pilihan saya sendiri.

Emang bener kok.
Apa yang benar?
Kamu tuh udah dibego-begoin sama perempuan itu.
Bapak, anak diomelin aja.
Bagaimana Bapak nggak marah?
Nggak tahulah Bapak harus berbuat apa.
Pak Camat itu akan menjodohkan anaknya sama dia.
Tapi dia menghabiskan hidup dan waktunya.
Sama perempuan itu si Asma.
Perempuan yang gak jelas itu.
Pak, Asma itu perempuan baik, Pak.
Aku nggak mau berdebat sama kamu.
Lebih baik kamu mandi.
Tapi ingat, Bapak sudah memutuskan.
Akan menikahkan kamu dengan anak Pak Camat.
Pi, belum tidur?
Sudah jam 3 pagi.
Nggak ada perubahan sama sekali kamu.
Sudah bertahun-tahun di Amerika masih terus hangout.
Sama teman-teman kamu.
Betul itu, Kevin?
Kevin tidur dulu ya, Pi, Mi.
Kalau si Asma Abah kawinin sama si Lukman.
Ada apa, Abah?
Apa aja yang ke sini.
Kamu tuh gimana?
Masa orang tua mendekat anaknya?
Cuman kan Abah tahu, Asma teh takut sama air.
Coba kalau lagi ke sini kejeblos.
Terus kelelep gimana, Bah?
Aduh.
Ada apa, Bah?
Kalau kamu menikah aja.
Setahu Asma, kakak Asma teh.
kok asma sih
Teh Alda tuh cuma beda 9 bulan sama kamu.
Lah, lagian kamu nggak sekolah.
Abah bosen sama Asma.
Makanya pengen cepet-cepet Asma pergi.
Itu tuh omongan-omongan tetangga tuh.
Nggak enak dengernya lah.
Perbuatannya juga kayak gitu.
Ya biarin aja orang pengen ngomong apa, Abah.
Lidahnya panjang kek.
Yang penting kuping kita jangan tipis, Bah.
Ini aja, Bah.
Bikin tebal nih caranya nih.
Gak kedengeran, Bah, apa-apa, Bah.
Apa masih ada?
Nggak bisa diajak ngomong serius.
Nggak bisa diajak ngomong serius.
Nggak kedengeran, Bah.
Peduli amat sih, Bang.
Ya Allah, Asma.
Aku tuh udah 7 kali keliling kampung nyariin kamu.
Ternyata kamu ada di sini.
Asma tuh selalu di sini ya, Ma.
Ada apa sih?

jangan lupa ma
kamu udah di sini
Boleh.
No.
Assalamualaikum, Abah.
Waktu Papi nggak banyak.
Papi harap kamu bisa mengerti dan mau menerima kesepakatan yang sudah Papi dan Mami buat.
Kesepakatan apa ya, Pi?
Kamu harus segera menikah.
Calon aja kan Kevin belum punya, gimana mau nikah?
Ya memang sih, Kevin kenal banyak cewek.
Tapi mereka nggak ada yang cocok untuk jadi menantu di rumah ini.
Kamu nggak usah pikirin itu.
Papi sudah punya jalan keluarnya.
Iya, tapi kan, Pi.
Papi mau kerja dulu.
Mami mau antar dulu.
Hahaha, apa salahnya, Dut?
Udah ikutin aja kemauannya, men.
Lo itu harus cepat menikah.
Mereka tuh butuh menantu.
Lo kalau jadi cowok nih, jadi suami misalnya ya, itu buat formalitas aja bro di rumah.
Kalau udah di luar nih, ini kayak gua.
Bokap gue tuh akan nyariin gue robot.
Istri yang kapan bisa di setel musik senyum.
Dan kapan harus bertindak.
Gue nggak bisa lah punya istri kayak gitu lah.
Bisa bunuh diri gue.
Waduh, diketet nih, men.
Ntar, ntar, ntar, gue mikir dulu, men.
Mana ya?
Gua ada akal nih, bro.
Baru lo sebarin nih, bro.
Biar cewek-cewek pada ngerubungin.
Pasti mau milih ya kan?
Terus kalau yang enggak bunuh diri, sob.
Kalau misalnya mau heboh lagi nih ya.
Ide yang bagus, bro.
Kenapa ya sama orang tua kita ya?
Kamu disuruh nikah.
Udah nggak sayang lagi kali ya.
Jangan bercanda dong.
Siapa yang bercanda?
Ikutin kemauannya Bapak.
Nikah sama anaknya Pak Camat.
Jadi menantunya Pak Camat.
Ya nggak apa-apa tuh.
Ih, si kutu mah gak ngerti banget sih.
Siapa juga yang temennya gak bangga kalau temennya bakal nikah sama anaknya Pak Camat.
Berarti kan nanti Asma tiap pagi punya baru nih ritualnya nih.
Selamat pagi, Pak Camat Junior.